Kejuaraan BNI Sirkuit Nasional A 2023 diadakan di Kota Bandung, Jawa Barat.
Apa saja yang menjadi catatan dari jalannya babak final pada hari ini?
Saya akan sapa Zayul Haq dari Bandung.
Selamat sore, Zayul.
Zayul, bagaimana, apa saja catatan
Perjalanan final pada hari ini, karena kan final sudah selesai ini dilakukan.
Betul sekali kalau kita bicara tentang catatan apa saja yang diresume atau dirangkum sepanjang perjalanan kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional A.
Seri pertama yang digelar di Kota Bandung, Jawa Barat dari tanggal 6 sampai dengan hari ini.
Februari 2023 memang ada banyak sekali catatannya ya.
Pertama, catatan dalam hal ini adalah para pemain atau atlet-atlet yang diterjunkan untuk bertanding atau bermain.
Sebagian besar yang masuk ke partai final sendiri ini, Caca.
Kebanyakan dari mereka adalah para atlet atau pemain yang berasal dari klub-klub bulu tangkis kenamaan atau klub-klub bulu tangkis besar.
Sehingga memang dari awal 1.131 pemain atau atlet yang ikut bertanding di sini.
219 klub yang ada.
Sebagian besar mereka memang kalau saya perhatikan memiliki potensi atau sudah calon-calon bibit-bibit unggul masuk ke pelatnas.
Tapi tentunya untuk masuk ke Pelatnas di Cipayung, Jakarta Timur sendiri memang butuh poin atau ranking nasional yang cukup banyak.
Sehingga sirkuit nasional A 2023 ini tidak hanya digelar di Kota Bandung, Jawa Barat saja.
Melainkan ada 13 seri di mana 12 di kota-kota lain.
Dan satu seri premier yang akhir tahun nanti yang digelar di DKI Jakarta.
Selain itu memang selain mendapatkan total hadiah yang cukup besar.
Medali, sertifikat juga sebagai ajang dari PP PBSI untuk menjaring atau mencari bibit-bibit unggul.
Setelah dilakukan pembinaan dan latihan rutin di klub masing-masing.
Kemudian dicari siapa yang memiliki bibit-bibit unggul ya.
Seperti kita tahu tadi bahwa kalau tadi kita melihat bahwa penyerahan hadiah atau kejuaraan tadi sudah diumumkan oleh panitia.
Dan sebagian besar mereka memang dari klub-klub yang tadi saya sebutkan tadi, klub-klub besar kenamaan.
Seperti misalnya yang akan saya wawancarai ini, Kavita Najwa Aulia berusia 16 tahun asal Bekasi yang berhasil menjuara satu nomor tunggal putri.
Remaja yang tadi juga sudah maju ke podium untuk menerima sejumlah penghargaan.
Dan tepat di samping saya akan sapa selamat sore Kavita Najwa Aulia atau yang akrab dipanggil Kavita ya. Selamat sore.
Kavita, bagaimana rasanya tadi sudah memenangi Sirnas A 2023 di Bandung yang merupakan putaran pertama 2023?
Lolos atau berhasil menjadi juara satu tunggal putri remaja.
Ya, yang pastinya.
Yang pastinya senang, terus bersyukur juga.
Terus ya pasti terima kasih juga buat pelatih, orang tua, dan teman-teman yang udah selalu support aku biar bisa sampai juara kayak gini.
Ketika dipilih untuk bergabung untuk ikut pertandingan di Sirnas A 2023 di Bandung ini,
Apakah memang melalui seleksi dulu atau memang langsung dipilih oleh pelatih di klubnya?
Kemudian apa persiapan yang dilakukan?
Kalau untuk pertandingan.
Ini emang udah dipilih sama pelatihnya, terus untuk persiapannya lebih ke mental, fisik, fokusnya, ya teknik semuanya emang harus disiapin.
Apa strategi yang tadi dilakukan terhadap lawan sehingga berhasil menjadi juara satu, Aulia?
Ya, yang pastinya lebih pede aja sih, terus nekat aja mainnya karena ya namanya udah final, ya mati-matian sekalian tanggung kan.
Seri putaran pertama 2023 kan masih ada.
Ya, di tempat-tempat lain atau di kota-kota lain? Apakah nantinya juga akan ikut main lagi di kota lain?
Tanggal 6 Maret ada pertandingan Sirnas lagi di Purwokerto.
Apa persiapan nantinya ketika bertanding lagi di seri A di kota lain?
Yang pasti harus juara lagi, semuanya juga harus disiapin matang-matang.
Pokoknya harus juara lagi.
jadi targetnya juara lagi persiapan di mateng
Juara lagi.
Persiapan dimatangkan kembali gitu ya.
Memang kalau boleh tahu, Kavita, dari kapan Kavita mulai menyukai bulu tangkis ini sampai sekarang bergabung di klub?
Mulai latihan bulu tangkis sih dari umur 4 tahun.
Ya udah ikut-ikut kakak, terus lama-lama jadi kebiasaan ya, jadi hobi, jadi suka sampai keterusan sampai sekarang.
Ada motivasi dari keluarga seperti kakak, orang tua, atau dari siapa kok bisa milih bulu tangkis gitu?
Dulu kakak main bulu tangkis sih, jadi termotivasi sama kakak, jadi pengen ikut kakak latihan juga.
Dan target atau harapannya dari apa namanya klub-klub yang diikuti sampai nanti besar begitu, apa targetnya?
Targetnya mau ngasih yang terbaik ya, pasti yang terbaik sih.
Baik, Kavita Najwa Aulia, terima kasih banyak waktunya, sukses selalu dan sukses juga sekolahnya.
Selamat sore, Kavita.
Ya, Caca, tadi Kavita Najwa Aulia salah satu juara satu kategori tunggal putri remaja asal Bekasi yang memang sudah dari umur 4 tahun, Caca.
Dia menyukai badminton karena termotivasi oleh kakaknya.
Dan setelah ini seri-seri sirkuit nasional 2023 akan digelar di kota Purwokerto, Jawa Tengah, kemudian di Batam, Kepulauan Riau.
Termasuk juga di Denpasar, Bali, Surabaya, dan kota-kota lainnya.
Dan nanti di
Akhir tahun 2023 ini masuk seri premier yang akan dihelat di DKI Jakarta.
Kembali ke Anda di studio, Caca.
Baik, Zayul Haq, koresponden CNN Indonesia, terima kasih atas laporannya.